Namun demikian, setelah tahu bahwa kasus ini cukup viral di masyarakat.
Akhirnya yang bersangkutan datang menyerahkan diri ke Polres Ciamis pada hari Minggu.
Tanggal 28 Mei 2023 sekitar pukul 05.00 waktu Indonesia Barat atau habis sholat subuh.